Papi mau ke mana? Papi mau ke kantor wali kota. Ada apa, Pi? Papi diundang sama Pak Wali Kota.
Gimana kabarnya Aditya? Putus. Kamu sedih ya?
Maafkan papi ya.
Gak usah dibahas.
Nggak mungkin kalau nggak apa-apa.
Kamu masih sama anaknya.

Pindah ke mana? Kok emak nggak tahu? Mus juga.
Belum tahu, Mak. Kok belum tahu? Emang Mus.
Belum tahu. Neng yang nanya duluan. Nih.
Yang dijawab duluan. Kamu tadi nanya apa?
Tuh kan. Ulangi pertanyaannya biar Bapak.
Nggak salah jawab. Kata mama kita mau.
Pindah. Mau pindah ke mana?
Belum pasti, Mak. Baru.
Rencana. Pindah ke mana?
Kan tadi Mus udah bilang belum tahu. Masa nanti pindah dari sini, barang-barang sudah diangkut semua, tapi kita nggak tahu mau pindah ke mana.
Ya nunggu tahu dulu mau pindah ke mana, baru pindah. Kalau belum tahu mah ya nggak bakal pindah atuh, Mak.
Buat apa kamu nanya?
Neng udah tahu jawabannya. Pindahnya baru rencana.
Mau pindah ke mana.
Kalau udah tahu mah atuh kenapa nanya?
Pak, sarapannya udah disiapin. Ya. Itu buat
Amin. Buat Imas. Buat Amin mana? Nggak ada.
Wah.
Mau berangkat.
itu buat amin
buat amin mana
buat amin mana
buat amin mana
pak miep mau berangkat
pak miep mau berangkat
pak miep mau berangkat
Kamu jadi berangkat hari ini?
Iya, aku berangkat pakai travel yang jam 3.
Gak takut sampainya kemaleman?
Enggak. Nanti sampai Jakarta.
Sekitar jam
Mungkin lewat sedikit.
Sengaja, nanti sampai Jakarta.
Dijemput sama kakak aku.
Sekalian dia pulang kerja.
Nanti jam 3 di tempat travelnya.
Sambil nunggu berangkat.
Ada yang nemenin?
Mau, kalau ada yang nemenin.
Biar nggak bosen.
Ditemeninnya sama aku ya.
Belum berangkat, Kang Mus?
Saya masih ada di sini.
Ya lihat atuh.
Kan mata saya nggak merem.
Kalau Ce Edo lihat saya masih ada di sini.
Berarti saya belum berangkat.
Basa-basi atuh Kang Mus.
Mak ikut mau beli es krim.
Saya mau ke tukang nasi kuning.
si mak kabur
Kabur. Kabur ke mana?
Tuh, ikut Ceu Edo.
Biarinlah kalau ikut Ceu Edo mah.
Saya mau beli nasi kuning.
Mama beli es krim.
Kan tadi saya sudah bilang.
Saya mah mau beli nasi kuning.
Tapi emak mau beli es krim.
mak mau beli es krim
mak mau beli es krim
Aku.
mak mau beli es krim
mak mau beli es krim
mak mau beli es krim
Aku.
mak mau beli es krim
Aku.
Aku.
mak mau beli es krim
mak mau beli es krim
Es krim?
Ada apa ya, Ceu Edo?
Tadi emak ikut saya ke tukang nasi kuning.
Emak minta dibeli nasi kuning sama Ceu Edo.
Bukan, es krim.
Kenapa dibawanya ke tukang nasi kuning?
Bukan dibawa, mak ikut.
Saya mau beli nasi kuning.
Buat suami saya.
Sampai di tukang nasi kuning, katanya emak mau beli es krim.
Oh, terus jadi Ceu Edo nganter emak ke toko.
Padahal saya beli nasi kuningnya mah belum.
Kalau dibiarkan pergi sendiri.
Takut emak kesasar.
Jadi Ce Edo beli nasi kuningnya belum?
Uangnya dipakai buat bayar es krim.